Dan Polri membantah telah terjadi kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur dari Partai Demokrat, Syahari Jaang.
Menurut Polri, pemeriksaan Syahari Jaang adalah prosedur pemanggilan saksi.
Sebelumnya Partai Demokrat menilai Kapolda Kalimantan Timur Irjen Pol Safarudin melakukan kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur pilihan Partai Demokrat Sahari Jaang.
Karena Syahari Jaang menolak dipasangkan dengan Irjen Pol Safarudin dalam Pilkada Kalimantan Timur.
Polri akan mendalami jika ada dugaan kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur Syahari Jaang.
Namun, pemanggilan Sahari Jaang sudah sesuai dengan prosedur pemanggilan dalam pengusutan kasus izin pengelolaan lahan parkir di Pelabuhan Terminal Peti Kemas Palaran, Samarinda.
Kadiv Humas Mabes Polri Irjen Polisi Setyo Wasisto menyatakan.
Kapolda Kalimantan Timur Irjen Polisi Safarudin memiliki hak politik yang sama.
Sebagai warga negara Indonesia.
Apalagi Syafarudin sebentar lagi akan memasuki masa pensiun.
Sehingga Syafarudin berhak maju dalam Pilkada Kalimantan Timur.
Setyo juga mempertanyakan.
Klaim Demokrat yang menyebut Sahari Jaang dipaksa untuk berpasangan dengan Kapolda Safarudin.
Untuk maju di Pilkada Kalimantan Timur tahun ini.
Saya yakin tidak. Ya, penyidik itu independen dan mempunyai.
tapi kalau tidak kita juga akan berpikir
Masyarakat sekarang kan sudah bisa melihat, sudah terbuka.
Kalau ada hal yang tidak pas pasti dia akan protes.
Sebelumnya, Rabu malam, Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat menggelar rapat darurat di Jakarta.
Rapat tersebut membahas adanya kriminalisasi terhadap bakal calon gubernur Kalimantan Timur yang diusung Partai Demokrat, Sahari Jaang.
Sahri Jaang yang kini menjabat Wali Kota Samarinda mengaku dikriminalisasi oleh Kapolda Kalimantan Timur.
Irjen Polisi Safarudin, yang meminta secara langsung agar dapat mendampinginya dalam Pilkada Kalimantan Timur nanti.
Karena Sahari Jaang menolak permintaan tersebut.
Diduga Safarudin melakukan kriminalisasi dengan menjerat Sahari atas kasus korupsi izin pengelolaan lahan parkir di Pelabuhan Terminal Peti Kemas, Palaran, Samarinda.
Kami merasakan ketidakadilan.
kami merasakan ketidakadilan
Sementara hari ini tanggal 3, tinggal 5 hari lagi untuk pendaftaran pilkada, yaitu tanggal 8.
Nah, oleh karena itu kami merasakan ketidakadilan untuk persiapan Pilkada Kalimantan Timur.
Partai Demokrat bahkan meminta Presiden Joko Widodo turun tangan atas kasus tersebut.
Dan berharap pemilihan kepala daerah di Indonesia dapat berjalan aman dan lancar sesuai aturan yang ada.